Kita pantau bagaimana pergerakan masyarakat menuju akhir tahun bersama dengan produser lapangan Nindya Yuwono di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten. Nindya,
Dari pantauan Anda sampai dengan sore ini, berapa banyak masyarakat yang datang dan pergi melalui Bandara Soekarno-Hatta?
Selamat sore Puspa, saat ini saya berada di Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta, tepatnya di Bandara Domestik begitu.
Dan untuk total penumpang yang ada di bandara sendiri ini ada 114.607 penumpang.
Dan dari tiga terminal yang ada di Bandara Soekarno-Hatta, yang paling banyak memang ada di Terminal 3 dengan jumlah 59.604 penumpang.
Dan untuk hari ini Puspa, penerbangannya ada 992 penerbangan dan yang meninggalkan Jakarta ini ada 496 penerbangan.
Dan untuk
Penerbangan hari ini memang masih didominasi untuk Indonesia, ini masih di luar pulau, khususnya Sumatera dan Kalimantan dan juga Bali yaitu Denpasar.
Untuk sekitar Pulau Jawa ini ada menuju ke Yogyakarta dan juga Surabaya.
Dan untuk ke luar negeri ini juga ada Puspa, tadi kami sempat memantau sejumlah penumpang yang ingin melaksanakan umroh begitu menuju Saudi Arabia.
Dan selain itu untuk ke luar negeri paling banyak memang menuju ke Singapura, untuk ke Jepang.
Sydney, Abu Dhabi, dan juga Kuala Lumpur.
Dan terkait cuaca buruk yang memang diprediksi dari BMKG terjadi hari ini, Puspa.
Sepertinya memang tidak berpengaruh dengan terhadap penerbangan yang ada di Bandara Soekarno-Hatta hari ini.
Karena kami memantau sejumlah jadwal ini memang masih tetap sesuai jadwalnya atau on schedule begitu, Puspa.
Dan terkait bagaimana antisipasi dari pihak bandara, ini masih berkoordinasi terus dengan BMKG dan juga stakeholder bandara lainnya.
Terkait bagaimana nantinya jika ada antisipasi.
Namun jika memang ada cuaca buruk nantinya ini dampak yang paling dekat adalah penumpukan penumpang begitu, Puspa.
Nantinya jika memang ada penumpukan penumpang di tiga terminal ini nantinya pihak bandara akan menyiapkan ruang khusus tambahan begitu.
Ruang tunggu khusus untuk penumpang jika nantinya memang ada terjadi penumpukan penumpang jika ada terjadi cuaca buruk, Puspa.
Baik, di luar cuaca buruk, Nindya, bagaimana dengan lonjakan penumpang?
Ada prediksi kapan kira-kira ada lonjakan penumpang di Bandara Soekarno-Hatta dan seperti apa antisipasinya?
Hingga hari ini kami memantau masih cukup sama begitu Puspa, karena dari kemarin kita juga memantau di tempat yang sama.
Ini tidak ada terjadi lonjakan yang cukup signifikan begitu, sekitar 100.000, 113.000, 114.000.
Dan untuk prediksinya kami masih belum mengetahui, kami masih menunggu apakah.
Hingga tanggal 31 atau mungkin setelah tanggal 1 Januari ini akan ada lonjakan setelah tahun baru atau bagaimana.
Kami masih menunggu informasi dari pihak Bandara Soekarno-Hatta. Puspa.
Oke, Nindya, bagaimana dengan harga tiket pesawat di periode saat ini?
Apakah ada kenaikan yang cukup signifikan kemudian dikeluhkan oleh para penumpang di Bandara Soekarno-Hatta? Iya, untuk tiket Puspa memang.
Jumlah penumpang mengaku cukup tinggi untuk season akhir tahun seperti ini, Puspa. Namun mereka tadi kami sempat menanyakan salah satu penumpang ini mereka menuju ke Medan begitu, dan yang biasanya ini mereka mendapatkan tiket dengan harga 1 juta saja, namun untuk akhir tahun seperti ini mereka mendapatkan dengan harga 1,8 juta. Ini artinya hampir naik dua.
apakah ada kenaikan yang cukup signifikan kemudian dikeluhkan oleh para penumpang di bandara soekarno hatta